Nah, yang asik juga kalau udah makan jus buah seperti ini juga makan kue, pemirsa.
Nah, ini ada kue yang dulu itu hanya milik kaum priayi atau bangsawan.
Tapi sekarang kue ini sudah identik dengan perayaan besar dan sudah merakyat, juga bisa dinikmati oleh siapa saja.
Kue apakah itu? Tebak-tebakan ya.
Kue nastar, seperti apa sih nastar kekinian yang sedang ngetren dan cocok untuk Lebaran Anda?
berikutnya pun tadi ya
Momen spesial menyambut hari kemenangan menjadi berkah bagi banyak para pelaku bisnis kue tematik khas Lebaran.
Salah satunya nastar.
Nastar yang sudah melegenda sejak zaman kolonial itu tak melulu berbentuk bulat mini.
Demi mendongkrak popularitasnya,
Nastar pun hadir dengan beragam gaya.
Cake nastar alamiah dibuat dengan eksperimennya sendiri.
Kue lembut dengan isian cream cheese, nanas, dan crumble nastar yang renyah itu laris manis dipesan pelanggannya.
Cake nastar ini dijual dengan harga Rp380.000.
Sedangkan nastar kreasi Sita digemari.
Karena cita rasa segar yang dihasilkan dari duet manis asam di bumbu cengkeh dan kayu manis.
Yang berkolaborasi dengan red velvet, green tea, hingga dark coklat.
Lebih dari 100 toples ludes diburu para penikmat nastar saat jelang Lebaran.
Supaya nggak boring makan nastar cuman yang klasik terus gitu kan.
Jadi kita coba pertama nyoba dulu coklat gitu kan, pakai dark coklat.
Jadi supaya nggak terlalu manis juga jatuhnya.
Terus ternyata pada suka, ya udah dilanjut.
Jadi momennya untuk makan nastar tuh momennya tuh selalu ditunggu-tunggu gitu loh.
Jadi Ramadan tuh pasti identik dengan nastar biasanya orang-orang.
Nastar berasal dari bahasa Belanda ananas yang berarti nanas dan tart yang berarti kue tart.
Pakar tata boga yang populer di era 90-an ini berbagi resep tentang nastar.
Mengapa kita menggunakan maizena?
Maizena gunanya adalah menyerap air yang ada dalam adonan.
Jadi dia akan kering dan bagus.
Nah, untuk isiannya sendiri adalah dari nenas.
Nanas yang kita parut ditambah dengan gula.
Kemudian kita masak dengan api kecil hingga dia mengering menjadi sebuah pasta.
Meski nastar terus bertransformasi dengan aneka rupa,
Nastar klasik dengan isian selai nanas segar selalu jadi favorit dari masa ke masa.
Ya, dengan beragam pilihan, nastar selalu punya daya tarik tersendiri.
Apalagi dikemas cantik seperti ini.
Iya, nastar tak hanya lekat dengan perayaan Lebaran, tapi juga perayaan lainnya seperti Natal ataupun Imlek.
Yang dianggap sebagai perlambang kemakmuran bagi masyarakat Tionghoa.
Jadi tak heran jika nastar bisa ditemui sepanjang tahunnya.
Selamat menikmati nastar favorit Anda.
Yesi Pasha, Jakarta.